Aku harus mengeluarkan tombak tulung aku.
Nagaku tidak sanggup untuk menembusnya. Aku tidak akan bertindak bodoh. Lebih baik aku pergi.
Syukurlah, aku sempat mengeluarkan ilmu balung besi untuk menangkal serangannya.
Apakah Nyai tidak apa-apa? Tidak apa-apa nih, Mas. Alhamdulillahirabbilalamin. Syukurlah kalau begitu, Nyai.
Sungguh hebat jurus yang Nyai gunakan. Bahkan naga Paman Argadana pun tidak mampu untuk menembusnya.
Jurus apa itu, Nyai? Itu adalah jurus Balung Wesi. Suatu saat nanti pasti akan kuturunkan kepadamu, Nimas.
Terima kasih banyak, Nyai. Insya Allah, jurus yang Nyai ajarkan akan bermanfaat.
Nyai, sebaiknya sekarang kita kembali ke istana Pajajaran karena ibundaku sedang sendiri di sana.
Aku khawatir para penjahat akan mendatanginya. Baik, Nimas. Tapi bagaimana dengan penyusup itu? Tenanglah, Nyai.
Aku yakin Ayahanda bisa menghadapi mereka semua. Sebaiknya sekarang kita kembali ke istana.
Akbar. La.
Sebaiknya aku harus segera bergegas mencari Mustika Merah.
Ya Allah, kenapa aku tetap gelisah? Padahal aku baru selesai.
Sholat. Ada apa ini ya Allah? Jangan-jangan pendekar bercadar itu adalah pendekar gendeng. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, bagaimana
Ya Allah, sebaiknya aku

Aku
ya allah sebaiknya aku bersih
Wajah Kakanda Prabu terlintas dalam pikiranku.
Aku selalu cemas ya.
Allah, aku selalu merasa cemas.
Telah terjadi sesuatu yang berbahaya pada Kakanda Prabu.
Aku sangat mengkhawatirkannya.
Aku tidak bisa tinggal diam.
Aku harus menemuinya.
Aku harus melihatnya.
Dia sudah semakin kuat.
Lama-lama pendekar gendeng itu bisa kalah.
Aku harus mencari akal.
Aku harus mengeluarkan.
Tombak Tulung Agung.
Di mana Kakanda Prabu?
Aku semakin mencemaskannya.
Aku harus mencarinya.

Pucuk dicinta ulang pun tiba.
Untuk memecah perhatian Rai.
Kutaklukkan dengan tombak ini.
Ia semakin mahir.
Aku harus menggabungkan jurus-jurusku.
Dengan tombak ini. Ya.
Benar-benar tidak bisa aku percaya.
Dia sanggup menahan jurus-jurus tombak yang sudah aku pelajari.
Aku harus menggabungkan kapak bermata satuku.
Dengan tombak Tulung Agung ini.
Dinda Subang Larang.

Tuntas sudah dendamku terhadapmu, Siliwangi.